Menuju kontestasi pemilihan presiden 2024.
Sahabat Ganjar kembali mengadakan berbagai acara di Yogyakarta.
Yang didatangi ratusan elemen masyarakat setempat.
Sahabat Ganjar kembali mengadakan acara bertajuk.
Bazar Murah Ganjar Pranowo.
Yang menarik perhatian berbagai lapisan masyarakat.
Di Kecamatan Tepus, Kabupaten Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta pada Sabtu kemarin.
Kegiatan ini datang dari permintaan masyarakat.
Yang ingin mendatangkan kembali sembako murah.
Sehingga bisa tergapai oleh masyarakat.
Selain acara bazar,
Sahabat Ganjar juga mengadakan kuis menarik dan souvenir.
Yang siap dibagikan kepada seluruh peserta.
Sebagai bentuk apresiasi.
Tak sedikit pula.
Masyarakat yang datang turut membawa keluarga besar.
Untuk berburu sembako murah.
Terima kasih kepada sahabat Ganjar.
Telah mengadakan bazar murah.
DPC Kabupaten Gunung Kidul Ahmad Bahtiar.
Menuturkan kegiatan ini bertujuan.
Untuk membantu masyarakat.
Karena sembako merupakan bahan yang semua orang butuhkan.
Sehingga sektor ini sangat krusial.
Dan fundamental bagi masyarakat.
Baik dari kelas atas sampai kelas bawah.
Sahabat Ganjar mengadakan bazar murah.
Di Giri Panggung.
Kita agar membantu.
Masyarakat yang sangat membutuhkan.
Dan kita berharap.
Bazar sembako ini dapat menyentuh masyarakat.
Kalangan bawah maupun menengah.
Selain bazar sembako murah,
Di hari yang sama kegiatan lain digelar.
Oleh sahabat Ganjar dengan tajuk.
Ecoprint, pemanfaatan tanaman.
Dalam pembuatan motif di atas kain.
Berkolaborasi dengan masyarakat.
Sahabat Ganjar menggandeng salah satu
Perajin ekoprint setempat.
Saya itu melihat teman-teman itu prihatin ya.
Saya mengumpulkan ibu-ibu yang pengangguran-pengangguran itu.
Saya latih membuat ecoprint ini.
Kalau harapan saya dengan adanya pelajaran ecoprint di sini,
Harus berkembang dan bisa membuahkan penambahan ekonomi.
Ahmad Bahtiar selaku DPC Kabupaten Gunung Kidul mengatakan.
Kegiatan ini bertujuan untuk meningkatkan kreativitas masyarakat Gunung Kidul.
Dan mengadakan workshop ecoprint.
Sahabat Ganjar menginginkan adanya generasi-generasi.
Yang bisa mengetahui bagaimana cara menggunakan ecoprint.
Atau kita dapat mengembangkan ekonomi kreatif.
Sahabat Ganjar sangat solid dalam mengadakan berbagai acara.
Untuk mendukung Ganjar Pranowo di kontestasi pemilihan presiden tahun.